Sementara di Jombang ada satu kitab Al-Quran yang menjadi jujukan para santri setiap bulan Ramadan tiba.
Yakni kitab tulisan tangan Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Puluhan kitab tulisan tangan ini telah berusia ratusan tahun dan dianggap memiliki sari ilmu yang cukup dalam bagi agama Islam.
Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang.
Selain menjadi salah satu pondok pesantren ternama di tanah air, juga memiliki peran dalam perjuangan merebut kemerdekaan.
Iya, salah satunya adalah ajaran Islam yang diwariskan oleh Hadratus Sheikh Kiai Haji Hashim As'ari.
Melalui kitab-kitabnya, hasil tulisan tangannya, kita bisa langsung mempelajari.
Bagaimana ilmu pengetahuan tentang agama Islam lebih luas.
Meski saat ini kondisinya sudah mulai rusak, namun kitab-kitab kuno yang sudah berusia lebih dari satu abad ini.
Tetap disiarkan dan menjadi akar materi pembelajaran para santri.
Salah satu di antaranya adalah kitab tentang hadis, tafsir, dan ilmu fikih.
Meski sangat terlarang untuk disentuh oleh para santri.
Untuk keperluan pembelajaran atau memperdalam, pihak pesantren sudah mempersiapkan hasil kopian yang sudah digandakan.
Ada Adabul Ta'lim Muta'allim, ada tafsir, ada hadis, ada tentang tarekat. Ya.
Jadi macam-macam kitab itu waktu itu memang asli tulisan tangan.
Jadi sebagian masih ada, nah sebagian sudah diterbitkan.
Para santri melalui pembelajaran kitab Hadratus Sheikh Hasyim Asyari.
Mereka mendapat banyak ilmu pengetahuan.
Banyak, misalnya ada taklim wal muta'allim.
Itu tentang menerapkan adab, adabul alim wal muta'alim.
Tentang guru dan murid.
Yang paling bermakna ini kitab yang apa?
Ya, semuanya bermakna.
Meski sangat dijaga, keberadaan kitab selalu disiarkan kepada masyarakat luas.
Baik dari dalam maupun luar negeri.
Yang ingin meneliti atau mempelajari kitab-kitab Kiai Haji Hashim Ashari.